Asisten rumah tangga Putri Candrawathi Susi diduga memberikan kesaksian palsu selama persidangan berlangsung. Sopan Utomo. Ada?
Lantaran kesaksian tersebut berbeda dengan keterangan sebelumnya dalam BAP. Alfonsius. Di?
Hakim berkali-kali menegur Susi untuk jujur, sebab masing-masing pihak telah bersumpah sebelum sidang dimulai.
Saya bilang kepada saudara ya, kalau bohong itu konsisten.
Terjebak sendiri kan saudara. Ini di BAP nih.
Makanya mana yang bohong, saudara di BAP atau saat ini yang saudara bohong?
Enggak, saat ini pun juga pikiran saudara kacau.
Karena banyak sekali bohong yang nampak.
Jaksa penuntut umum menduga ada yang mengarahkan Susi supaya tidak mengatakan yang sebenarnya sebelum persidangan dimulai. Setelah saudara Putri pindah ke Saguling, apakah saudara Ferdy Sambo ikut pindah ke Saguling?
Susi sering menjawab tidak tahu dan selalu berubah-ubah.
Kendati demikian, Susi mengaku bahwa tidak ada arahan dari pihak mana pun atas kesaksiannya. Oke, terus? Saudara tidak tahu. Atau mereka
Susi sempat terdiam beberapa saat sebelum akhirnya menjawab pertanyaan jaksa.
Sebelum kamu tidak memberikan keterangan, kamu ketemu enggak sama penasihat hukumnya?
Saya didampingi sama. Kamu.
Ketemu dengan penasehat hukumnya?
Jawabnya iya atau tidak?
Di kantor sini, di Mabes.
Sementara itu, di akhir persidangan terdakwa Richard Eliezer alias Bharada E membantah beberapa keterangan Susi kepada majelis hakim. Tadi saya sudah mohonkan untuk diproses. Psikolog.
Kapan itu keterangan dari saudara saksi, Mas?
Banyak yang bohongnya.
Bisa disebutkan satu persatu mana yang bohong?
Baik, Yang Mulia.
Mungkin untuk yang pertama, waktu di tanggal.
Tanggal 4 itu waktu yang katanya ada pelecehan.
Pada sidang lanjutan kasus pembunuhan Brigadir.
J, Senin 31 Oktober ini, hakim meminta jaksa mendatangkan 12 saksi dalam persidangan.
Di antaranya asisten rumah tangga, kakak Sambo, dan beberapa mantan ajudannya.
Puti Fanfudi, Jakarta.